Merupakan corak perjumpaan kebudayaan maritim dan agraris.
Kepingin istirahat bisa, kepingin nyelam dalam bisa.
Hendra Kurniawan yang juga terseret kasus pembunuhan Brigadir Yosua.
Sutari kemudian membuat metode baru di bak penetasan.
Emang sih sudah terbukti waktu itu ada Paradon, pemain ASEAN kita yang bisa top 10 dunia.
Kalau kita melihat bagaimana Taylor Swift ini menjadi sebuah magnet perekonomian.
Dan bergabung juga melalui sambungan Zoom ada anggota Dewan Pembina Partai Gerindra Andre Rosiade.
Kalau di usia berapapun seseorang telah memenuhi 5 tanda ini,
Dari informasi yang sudah Anda dapatkan sampai saat ini, ada berapa ormas yang menguasai beberapa titik wilayah?
Have just launched their investment outlook.
Iya, ya. Kalau nggak rame-rame. Nah, semua.
Nah, dari situ nanti akan disebarkan.
Justru adalah perlindungan terhadap.
Belum ada selevel kalian.